Dan kita sudah terhubung dengan aktor Detri Warmanto via sambungan Skype pagi ini.
Halo, selamat pagi Mbak Alfian dan Mas Alfian.
Mbak Fani, sorry. Ya, Bapak kebalik dikit ya.
Oke, Mas Detris, gimana kondisi hari ini setelah hampir mungkin seminggu ya didiagnosa positif COVID-19 nih?
Iya, udah lebih kurang lebih 11 hari ya.
Nah, kondisinya sejauh ini perkembangannya bagaimana, Mas?
Alhamdulillah semakin hari semakin baik.
Semakin hari semakin baik, kondisi saya tetap stabil.
Semakin baik, alhamdulillah.
Oke, kegiatan sehari-hari selama isolasi ini apa aja Mas Detri kalau boleh tahu?
Ya, kegiatan yang diulang-ulang ya.
Kayak bangun tidur saya ibadah, habis ibadah saya makan, habis makan saya olahraga.
Terus sesempatnya untuk ngenain.
Sinar matahari, habis itu ya paling balik ke rutinitas.
Gitu-gitu aja diulang.
Bahkan termasuk masak sendiri buat dikonsumsi sendiri ya, Mas?
Lagi isolasi jauh dari istri, masak sendiri ya Mas Detri ya?
Tapi ini kan berarti makanannya kan harus sesuai dengan apa ya yang ditetapkan sama dokter ya.
Yang juga menjaga imunitas tubuh.
Kalau mungkin bisa berbagi nih kira-kira makanan jenis apa sih yang bisa menjaga kesehatan tubuh?
Ya paling standar ya, apa ya.
Kayak makanan-makanan sehat.
Kayak contohnya kalau saya sendiri kayak makan nasi paling sama buah, sayur, terus ada sedikit beberapa daging.
Jadi mungkin ya standar makanan yang nutrisi yang baik aja buat badan.
Nah, dulu ketika awal, ketika mulai terdiagnosa atau dinyatakan positif COVID-19 ini,
Sempat ada mengalami nggak enak di badan nggak sih?
Misalnya batuk, pilek, kemudian radang tenggorokan dan sebagainya itu, Mas?
Alhamdulillah nggak ada sama sekali.
Tapi semenjak saya dinyatakan positif COVID-19, rasa sugesti itu muncul di dalam diri saya.
Ada efek psikosomatis itu ya juga ya.
Somatis yang dibilang kata psikolog, jadi rasanya kayak yang tadinya nggak batuk jadi batuk.
Yang tadinya sesak jadi sesak gitu. Suara saya berat jadi kayak ngerasa kayak itu.
Jadi banyak banyak inilah apa permainan pikiran saya.
Ada ini nggak sih dugaan gitu kira-kira ini tertular COVID-19 dari mana?
Mas Detri sebelum mengalami gejala kayak gitu tuh abis berkumpul atau ke mana gitu?
Dari awal saya memang nggak pernah tahu terpaparnya di mana, lokasinya di mana.
Jadi memang kalau ada beberapa pertanyaan yang datang ke saya nggak bisa menjawab posisi lokasinya di mana.
Mas, kan kemarin juga anak dan istri.
Juga sempat melakukan tes ya, bahkan alhamdulillah mereka dinyatakan negatif.
Dan ternyata juga dilakukan tes juga metodenya agak berbeda nih antara Mas Detri, istri dan juga anak-anak.
Mungkin bisa diceritain nggak Mas proses tesnya dan perbedaan ini di mana pada waktu itu?
Kebetulan anak istri waktu itu nggak ikut dengan rombongan kami.
Jadi memang satu keluarga, satu rumah itu kan memang berangkat ke RS.
Jadi memang harus untuk cek dengan proses tahapan, ada ronsen paru, tes darah, tes swab, dan lain-lain.
Tapi kebetulan istri saya lagi hamil dan dia harus jaga anak-anak.
Jadi pas pada saat itu kebetulan nggak ikut.
Jadi memang setelah saya dinyatakan positif, hari itu juga langsung pakai tes uji cepat rapid itu loh, rapid test.
Yang waktunya 15 sampai 30 menit.
Jadi memang ada perbedaan di tes kami.
Oke, swab tersebut ya.
Mas Detri, kalau misalnya setelah dinyatakan positif COVID-19 itu reaksi keluarga, terus kemudian juga tentunya disupport kan sampai dengan saat ini sama Mas Detri.
Dapat support system gitu yang baik.
Tapi mungkin bisa diceritakan seperti apa reaksi kemudian juga bentuk support system tersebut?
Kalau support pasti jelas.
Tapi kalau dengan kepanikan mereka atau shock pasti ada lah.
Tapi mungkin mereka nutupin ke saya juga gitu.
Tapi yang jelas sih sampai detik ini keluarga.
Jadi kayak nggak putus ya mereka video call sama saya.
Terus ya ngobrol ya.
Ngobrol yang benar-benar nggak nanyain tentang penyakit inilah.
Yang bercanda segala macam.
Bentuk supportnya dari mereka sih itu aja.
Tapi sejauh ini dengan keluarga pisah rumah, Mas Detri tinggal sendiri atau masih bergabung cuma di kamar yang berbeda?
Kita pisah rumah.
Jadi memang apa?
Setelah tahu dinyatakan positif.
Saya menghindari kontak dengan orang lain siapa pun itu.
Awal dari saya pindah juga satu rumah langsung disemprot disinfektan.
Kangen dong, Mas.
Nggak ketemu lama kan?
Terus untuk mengatasi rasa kangennya gimana dong?
Mengatasinya paling ya dengan cara yang paling simpel ya.
Paling kita ada fasilitas untuk video call ya paling kita pakai ya video call aja gitu.
Melihat anak-anak, istri.
COVID-19 ini pastikan ada pikiran-pikiran yang negatif dalam diri kita ya Mas ya. Nah, bagaimana sih cara Mas Detri waktu itu menumbuhkan rasa positif dalam diri bahwa oke, saya nggak apa-apa, saya harus perangi virus ini sehingga saya nanti bisa balik lagi bersama dengan keluarga, kumpul-kumpul bareng lagi dan sebagainya gitu. Caranya gimana Mas pada waktu itu Mas?
Ya, saya juga bukan Superman ya.
Maksudnya saya manusia biasa juga. Ada.
Jatuh atau ngerasa ini kenapa.
Gitu. Tapi tetap saya harus berjuang.
Untuk hal hal tersebut.
Jadi memang sekarang.
Gimana caranya saya menumbuhkan.
Happy di badan saya di.
Tubuh saya, terus saya harus enjoy.
Saya harus tetap positif.
Mikirnya jangan negatif karena itu.
Kalau dokter bilang memang.
Menumbuhkan rasa apa?
Menumbuhkan imun gitu untuk membunuh.
Nah, dokter kan bilang ini penyakit.
Dengan penyembuhan dengan diri sendiri kan.
Jalan satu-satunya saya sendiri.
Harus fight untuk gimana caranya untuk.
Bisa tetap positif.
Happy gitu. Jadi memang.
Itu aja yang saya bisa lakuin gitu.
Diri sendiri sebagai kunci kesembuhan ya Mas Detri ya.
Ini Mas Detri isolasi.
Isolasi apa sendiri sampai
Kapan? Terus kemudian juga tes lanjutan.
Untuk menentukan kondisi.
Terkini Mas Detri ini kapan lagi?
Jadi pertanggal
Kemarin saya tes 15 Maret.
Saya dapat hasil itu.
Sekitar 4 sampai 5 hari.
Nah, saya tanya dokter.
Saya terhitung dari hasil.
Apa dari tes? Dokter bilang dari tes.
Dong kan, karena kan memang.
Sama rumah sakit.
Bahwa saya terpapar COVID-19.
Itu kan per tanggal 15.
Berarti tanggal 15 Maret itu ditambahkan.
Yaitu 29 Maret.
Di antara saya di rumah sakit.
Atau enggak ada perawat.
Yang datang ke sini. Minggu besok berarti ya, Mas ya.
Ngetes.
Hasil berikutnya.
Oke, Mas Detri, terakhir mungkin ada.
Sesuatukah yang ingin disampaikan kepada
Saat ini masih abai, bahkan cenderung.
Mengabaikan physical distancing.
Social distancing dan masih.
Seenaknya bepergian meskipun.
Nggak ada tujuan yang jelas nih.
Saya menghimbau kepada.
Masyarakat, jadi bahwa.
Saya tuh sebagai contoh juga lah.
Beberapa melihat kayak.
Diri saya dianggap kayak.
Sehat-sehat aja.
Terus kayak melakukan.
Kayak olahraga, terus rutinitas.
Pagi sehat segala macam.
Itu juga tidak jadi patokan untuk.
Penyebaran penularan COVID-19 ini.
Jadi memang dokter sering.
Jadi bahayanya COVID-19 Corona ini.
Memang penyebaran dan penularan yang
Dan ada perbandingan 50 banding 50.
Antara saya atau nggak dia yang kena gitu.
Seperti itu jadi sangat.
Bahaya ketika kita dengan.
Kondisi kerumunan, terus.
Dengan tidak ada jarak fisik gitu. Jadi memang.
Kita lebih baik mengikuti apa.
Yang sudah dihimbau oleh pemerintah.
Ya, pemerintah bilang di rumah aja.
Isolasi diri kalian itu memang.
Memang harus dilakukan gitu.
Memang kita harus turut apa kata.
Oke, terima kasih Mas Detri atas.
Waktunya untuk berbagi bersama Good Morning pada pagi hari ini.
Sehat selalu ya. Nanti tes berikutnya 29.

Semoga sehat semuanya ya. Oke.
Dan bisa segera berkumpul lagi bersama keluarga ya Mas.
Ya, karena itu kekuatan terbesar bagi Mas Dedri tentunya.
Baik, terima kasih.
Terima kasih, Mas Detri.